Dan sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah pada tanggal 21 April 2021 mengumumkan tambahan 5.720 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.620.569 orang.
Dan sementara itu diumumkan tambahan 7.314 pasien sembuh dan totalnya kini 1.475.456 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 230 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 44.007 jiwa.